Ganti. Jangan warna hitam, dengan warna putih atau dengan warna lainnya, Nin.
Memang kenapa tuh, Kang?
Nin, warna hitam teh kesannya teh gelap, Nin.
Auranya tidak teduh.
Tapi kan saya teh jorok atuh, Kang.
Kalau putih mah nanti teh kelihatan kotornya.
Itu juga nih yang saya pikirin teh.
Yang pasti jangan warna hitam, Nin.
Kamu teh penasehat spiritual.
Kesannya teh harus teduh, menyejukkan.
Kalau saya mah gimana Kang Idan aja lah.
Harus gitu, Nin.
Belum ketemu, nah.
Pasti jatuhnya di kamar.
Coba Akang cari di sekitar lemari pakaian.
Ana ingat waktu berangkat kemarin ada sesuatu yang jatuh.